Menteri Dalam Negeri Cahyokumolo menilai tidak ada masalah dalam pembayaran THR dan gaji ke-13 pegawai negeri sipil.
Mendagri menegaskan dana THR dan gaji ke-13 sama sekali tidak membebani anggaran pemerintah daerah.
Menurut Cahyo, besaran THR dan gaji ke-13 PNS sudah dibahas dan disepakati dalam rapat koordinasi antara pemerintah pusat dan seluruh ketua DPRD.
Menanggapi keluhan Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini yang keberatan dana APBD dipakai untuk pembayaran THR.
Menurut Mendagri, hal itu sudah menjadi keputusan bersama.
Cahyo menyebut dana alokasi Pemkot Surabaya terbilang besar sehingga cukup untuk anggaran THR. Jogja apa ya? Aku.
Tanya pada Bu Risma sendiri. Wong itu surat yang kami perbuat itu adalah permintaan daerah pada saat kami rakor kepala daerah yang dihadiri oleh Sekda dan ketua-ketua DPRD seluruh Indonesia, bahwa semua nggak ada masalah.
Saya kemarin ke Lampung, Lampung juga sudah menganggarkan.
Soal ada di Surabaya, apakah benar Pemkot Surabaya miskin sekali nggak ada uang?
Anggaran gaji tunjangan pegawai tinggi sekali.